Kami bahas lengkapnya bersama Rohadi Tawaf, Dewan Pakar Perhimpunan Peternak Sapi dan Kerbau Indonesia.
Selamat malam Pak Rohadi.
Baik, Pak Rohadi, sejauh ini laporan yang diterima oleh PPSKI dari para peternak terkait kerugian seperti apa?
Karena tadi kalau dari tayangan sebelumnya sejumlah peternak yang ada di Jawa mengeluhkan mengalami kerugian.
Karena hewan-hewan ternak yang akhirnya terinfeksi atau terkena PMK ini dijual ke jagal dengan harga yang sangat-sangat murah.
Betul, Ibu. Jadi pada dasarnya teman-teman di lapangan itu melapor pada kami pengurus DPP.
Yang pertama adalah bahkan oleh mereka yang terkena penyakit ini, istilah kami itu adalah panic selling.
Jadi begitu kondisinya sakit.
Mereka itu upaya menjual sapinya dengan harga yang relatif murah tentunya.
Yang kedua yang kami terima laporan adalah perjalanan para pedagang atau peternak yang sudah kadung membeli sapi dari NTT, NTB.
Tidak bisa turun di pelabuhan Tanjung Perak di Surabaya.
Mereka ini harusnya jalan darat.
Ongkos kurang lebih ekor itu 1,3, 1,5 juta per ekor.
Namun mereka tidak bisa diturunkan di Surabaya.
Akhirnya harus turun di Jakarta karena ada kebijakan dalam satu pintu masuk ke Jawa Barat.
Mereka harus satu pintu dan ini adalah kerugian yang diakibatkan oleh perjalanan ini lebih dari 1 juta.
Dan ini menyebabkan harga mereka menjadi naik.
Persoalan-persoalan lain di daerah seperti di Jawa Barat,
Di Jawa Tengah, kemudian kami mendapat kabar di Aceh, di Sumatera Barat, di Lampung.
Ini mereka umumnya panik dengan situasi seperti ini karena keterbatasan dari teman dinas dalam memberikan pelayanan kepada mereka.
Misalnya mereka ingin memotong sapinya karena dagingnya itu tidak ada masalah.
Namun perlu diawasi oleh otoritas.
Veteriner di provinsi atau di kabupaten yang bersangkutan.
Begitu posisinya mungkin.
Oke, artinya para peternak sekarang kan bertahan dengan hewan-hewan ternak, sapi-sapi yang masih dalam kondisi baik, dalam kondisi sehat, tidak terjangkit PMK.
Ini akhirnya berkaitan karena kita mau menjelang Idul Adha, ya kan, Lebaran Idul Adha di depan mata.
Ada kenaikan terhadap hewan kurban, Pak Rohadi?

Ini akan sangat menyulitkan bagi pemerintah di dalam mengendalikan penyakit PMK ini.
Karena begitu cepat perpindahan penyakit ini, kami sangat menyarankan bahwa untuk Idul Adha nanti.
Karena seperti misalnya teman-teman di Jawa Barat, itu sudah membeli sapinya di wilayah produksi di Jawa Timur atau Jawa Tengah.
Nah, kami menyarankan kepada para katakanlah mudohi yang sudah membeli sapi dengan pada pondok pesantren.
Itu dilakukanlah secara virtual pemotongannya. Jadi tidak usah ada mobilitas ternak.
Mereka potong di sana, kemudian dibagikan di sana, tapi disaksikan secara virtual oleh Zoom.
Misalnya seperti yang kita lakukan saat ini.
Ini adalah upaya-upaya yang kami sosialisasikan kepada masyarakat peternak bersama panitia-panitia kurban.
Karena kalau mobilitas ini tidak dijaga seperti sekarang, peluang untuk menyebar ini sangat berbahaya bagi penyebarannya.
Karena penyakit ini katakanlah boleh disebut dengan airborne.
Disease bisa menyebar dengan kekuatan angin saja bisa sampai 100 km.
Ini pengalaman yang terjadi di Inggris Raya, hanya dengan 2 minggu kita sudah terinfeksi seluruhnya.
Itu berbahaya buat kita sebagai negara cukup luas juga.
Buktinya dalam beberapa minggu ini saja sudah sampai hampir di seluruh provinsi Indonesia.
Katakanlah lebih dari 10 provinsi yang dikabarkan, yang sampai ke tangan informasi ke tangan kami.
Begitu saya kira.
Pak Rohadi, pemerintah kan sudah menyampaikan sebelumnya bahwa daging aman dikonsumsi.
Tapi jeroan tidak aman dikonsumsi.
Nah, ketika sapi-sapi atau hewan ternak ini dijual ke jagal.
Bagaimana implementasi terkait dengan pengawasan pemotongan.
Kemudian penjualan dari mulai daging dan jeroan yang tadi disampaikan oleh pemerintah ini tidak aman.
Tidak boleh dikonsumsi?
Sebenarnya.
Kalau dilihat dari jenis penyakit ini tidak berbahaya buat manusia.
Persoalan kami sebetulnya.
Kan di situ yang menjadi sorotan kami yang sesungguhnya selain yang itu adalah.
Bagaimana dampak negatifnya terhadap kegiatan perekonomian kita yang lain?
Karena begitu ini terinfeksi, maka kebijakan bilateral antar negara, ekspor, turisme, hotel, dan lain-lain.
Ini akan mengalami dampak yang luar biasa seperti yang terjadi di beberapa negara contohnya.
Untuk urban, saya kira kita bisa mengatasi dengan cara virtual tadi.
Dan untuk pemotongan, kita harapkan RPH RPH itu dibuka dan diawasi penuh oleh para dokter hewan.
Yang menangani masalah penyakit ini.
Karena dengan cara-cara seperti ini, saya kira kita bisa mengatasi dan tidak akan terinfeksi kepada manusia.
Memang karena penyakit ini tidak berbahaya buat manusia atau tidak terjadi perpindahan antara ternak ke manusia.
Daging-dagingnya adalah dimasak secara sempurna.
Tidak dimakan mentah misalnya atau di sate, dibentuk sate, tapi dimasak dengan temperatur yang cukup.
Pak Rohadi, untuk memastikan juga pemerintah menyampaikan bahwa tidak perlu khawatir masyarakat.
Ketersediaan stok hewan kurban sejauh ini aman.
Kondisinya betulkah begitu?

kalau dilihat dari stok yang ada misalnya maka itu akan menjadi stok yang lebih aman

Ini yang membahayakan kita adalah mobilisasinya.
Perpindahan dari wilayah katakanlah Jawa Timur yang terinfeksi masuk ke Jawa Barat, yang selama ini mereka fine-fine saja.
Nggak ada masalah.
Tapi dengan kondisi sekarang, ini timbul masalah yang akan menyebabkan berdampak terhadap penyebaran penyakit ini.
Ini yang harus kita jaga.
Jadi artinya apa?
Bagaimana masyarakat umum kita sosialisasikan dengan pemotongan secara virtual tadi.
Jadi tidak usah dibawa dari pusat produsennya ke konsumennya di Jawa Barat.
Tapi dipotong di tempat lokasi tersebut dan dibagikan di sana kepada para apa namanya yang bisa menerima kurban itu.
Baik, Pak Rohadi, ini kan karena ada karantina wilayah di provinsi yang terdampak PMK, ya.
Sehingga ada dampaknya.
Kemudian tadi mungkin saya sedikit kutip juga dari penjelasannya Pak Rohadi disampaikan.
Ini terkait dengan prosedur pengiriman, penggalian trayek yang ini juga menjadi hambatan.
Betul begitu ya Pak Rohadi ya?
Oke, artinya bagaimana meminimalisir risiko karena ini sudah meluas 10 provinsi sedikitnya melaporkan terjangkit dengan PMK ini.
Yang paling tepat menurut PPSKI?
Pertama, kita fungsi.
Adalah checkpoint yang antar wilayah.
Jadi kalau misalnya angkutan ternak itu harus tetap dijalankan.
Itu harus membawa surat kesehatan hewan dari masing-masing kabupaten atau provinsi yang bersangkutan.
Dan tidak boleh mereka itu melewati jalan tol misalnya.
Dia harus melalui checkpoint yang sudah tersedia di masing perbatasan antar provinsi.
Karena jalan tol ini, para checkpoint ini sudah tidak ada di jalan tol.
Oleh sebab itu kami menghimbau kepada Dinas Perhubungan atau kepolisian.
Supaya menggiring transportasi ternak ini ke checkpoint itu untuk diawasi oleh para hewan yang ada di sana.
Oke, kemudian bagaimana dengan para peternak sekarang yang mengalami banyak kerugian gitu?
Karena hewan-hewannya atau ternaknya ini terjangkit PMK.
Sehingga mungkin ya itu tadi.
Pada posisi ini sebenarnya adalah tugas pemerintah membuat katakanlah status negara ini.
Apakah PMK ini luar biasa atau statusnya seperti apa.
Mengapa itu diperlukan?
Untuk bisa pemerintah mengeluarkan dana tanggap darurat.
Karena dengan situasi sekarang pemerintah tanpa mengeluarkan apa-apa.
Mungkin pemerintah tidak bisa.
Melahirkan dana tanggap darurat.
Namun jika pemerintah pusat tidak bisa melakukan itu,
Kami menyarankan dari PPSKI bahwa itu dilakukan potong paksa di wilayahnya.
Di sekitar kandang yang diawasi para dokter hewan.
Nah, potong paksa itu sendiri saya kira lumayan lah.
Tidak rugi-rugi amat bagi petani.
Paling tidak dia bisa menjual produk dagingnya di sekitarnya.
Kalau ini tidak dilakukan.
Ya akan sangat merugikan sekali.
Karena kalau ada kematian dan lain-lain.
Ini ditanggung sendiri oleh petani.
Saya kira banyak program pemerintah yang bisa dialihkan.
Untuk mendapatkan dana tanggap darurat ini.
Misalnya, kita bisa moratorium desa korporasi sapi yang masih belum direalisasi.
Dananya bisa dialihkan kepada dana tanggap darurat untuk program ini.
Saya kira itu saran kami dari PPSKI kepada pemerintah.
Oke, jadi kerugian.
Yang dialami oleh para peternak ini artinya ditanggung oleh pemerintah ya.
Diserap melalui anggaran, subsidi anggaran untuk diberikan kepada para peternak.
Kalaupun memang ada kerugian.
Tidak seperti tadi yang Pak Rohadi sampaikan.
Ini sudah dikomunikasikan belum Pak Rohadi dari PPSKI?
Kami baru berapat kemarin dan ingin membuatkan semacam usulan kepada pemerintah.
Kepada pemerintah untuk bisa ini direalisasikan program ini.
Kami menunggu kebijakan dari Pak Ketua Umum.
Khususnya untuk menyampaikan kebijakan kebijakan yang kami usulkan pada pemerintah.
Terima kasih Pak Rohadi Tawa sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Mudah mudahan pemerintah bisa mengambil sikap dan langkah yang cepat ya.
Solusi yang cepat sehingga para peternak ini tidak mengalami kerugian berkepanjangan.
Tadi seperti yang Pak Rohadi sampaikan.
Apalagi dalam beberapa waktu ke depan kita akan segera masuk ke Idul Adha.
Terima kasih, selamat malam Pak Rohadi.